Ya, kebijakan Presiden Jokowi yang menggratiskan tol Suramadu menuai beragam tanggapan.
Baik yang mengapresiasi atau yang mengkritisi, apalagi ini memasuki tahun politik.
Kubu oposisi menilai kebijakan Jokowi hanya pencitraan dan pamer kekuasaan.
Sementara kubu Jokowi meminta agar tidak semua hal ditarik ke ranah politik.
Benarkah Jokowi tengah mengeluarkan kebijakan yang populis demi Pilpres 2019?
Atau ini sebenarnya hanya oposisi yang tengah melakukan politisasi?
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir.
Harus ada tiga, tapi satu belum hadir.
Saya sudah bersama dengan Mas Jerry Sambuaga, pengurus dari DPP Partai Golkar.
mas jerry apa kabar selamat malam
Baik, apa kabar? Selamat malam.
Dan sudah ada Mas Wendra Ratu Prawiranegara, jubir Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Mas Hendra, selamat malam.
Dan kita masih menunggu Mbak Siti Zuhro, peneliti politik dari LIPI.
Yang tentu nanti akan bergabung bersama dengan kami dalam dialog pada malam hari ini.
Saya mungkin ingin langsung ke Mas Hendra terlebih dahulu deh.
Ini Jembatan Suramadu.
Yang tadi baru digratiskan begitu ya oleh Pak Joko Widodo.
Dinilai teman-teman dari Prabowo Sandi, apakah ini kebijakan yang apa namanya?
Pencitraan atau sebenarnya justru mempertanyakan dari kebijakan ini?
Dasar daripada tol Suramadu itu bisa dikatakan Undang-Undang Jalan ya, nomor 38 tahun 2004.
Turunannya adalah PP nomor 15 tahun 2005.
Itulah yang menjadi dasar sebuah atau suatu jalan atau jembatan itu masuk dalam kategori tol.
Yang menjadi persoalan, kenapa sesuatu yang sudah menjadi kategori tol.
Apa yang menjadi dasarnya?
Apakah dalam hal ini pemerintah sudah merevisi undang undang ataupun peraturan perundangan tersebut?
Saya menceritakan sedikit.
Bahwa pada hampir 10 atau 12 tahun lalu.
Saya termasuk dalam tim percepatan ya, pembangunan jembatan Suramadu.

yang mana pada saat dua ribu sembilan diresmikan oleh pak sby juni dua ribu sembilan
Terjadi perdebatan apakah ini menjadi jalan atau jembatan tol atau free.
Kemudian diputuskan oleh pemerintah melalui Kementerian PU saat itu.
Ini harus ditolkan, berarti berbayar, jalan berbayar.
Nah, sejarah ini harus dibuka maksud saya.
Bahwa pada awal peresmian.
Dulu memang sudah diwacanakan antara ini digratiskan atau.
Tapi kalau kemudian Pak Jokowi merubah itu.
Apa yang salah sebenarnya, Mas Hendra?
Begini, kita kan melihat kemampuan daripada APBN.
Untuk perawatan jembatan Suramadu itu tidak kecil dalam satu tahunnya.
Hampir di angka 150 miliar per tahun.
Nah, kalau ini digratiskan atau dibebaskan.
Memberatkan APBN begitu.
Artinya itu akan membuat.
Sehingga ini menjadi kebijakan yang disebut pencitraan begitu Mas Edi, atau gimana?
Saya melihat begini.
Kalaupun tidak untuk pencitraan, pertanyaannya akan muncul kenapa sekarang?
Dari pada saat Pak Jokowi 2014 menjabat sebagai presiden.
Baik, mungkin Mas Jerry bisa jawab.
Kenapa baru sekarang?
Dan apa dasarnya kemudian Pak Jokowi tiba-tiba menggratiskan tol Suramadu?
Yang selama ini kita tahu sejak diresmikan begitu ya Mas Hendra.
ini sebenarnya sudah berbayar
kenapa baru sekarang mas jerry
Ya, saya pikir inilah bentuk kepedulian ya dan keberpihakan Pak Jokowi.
Ya, kepada masyarakat ya, terutama masyarakat pengguna jalan.
Dan juga yang akan melintasi akses ya dari Surabaya ke Madura dan seterusnya.
Dan saya pikir ini hal yang positif justru ya.
Karena memang atas dasar masukan dan juga tentunya temuan-temuan di lapangan.
Dan tentunya juga tadi seperti dibilang kan ini kan penggratisan ini kan tidak hanya baru sekarang sebetulnya kan.
Dari tahun 2015 seperti yang Pak Jokowi sampaikan di media.
Kan itu kan sudah ada penggratisan untuk beberapa kalangan tertentu.
Untuk golongan roda tertentu.
Dan sekarang ini kan sudah ada tahapannya dan sekarang digratiskan untuk seluruhnya.
Saya pikir ini bentuk kepedulian dan juga keberpihakan Pak Jokowi.
Kepada masyarakat dan juga kepada para pengguna kendaraan dan juga para pengguna jalan.
Untuk bisa melintasi akses tersebut.
Karena kan sebelum jembatan, saya pikir ini vitalnya, esensinya adalah bagaimana.
Sarana prasarana umum itu digunakan dan dilihat sebagai fasilitas publik.
Dan bentuk pelayanan publik yang menjadi komitmen pemerintah Pak Jokowi.
saya pikir itu bentuk tidak hanya keberpihakan tetapi juga bentuk pemerintahan
saya pikir itu bentuk tidak hanya keberpihakan tetapi juga bentuk pemerintahan
Komitmen kepada masyarakat ya.
Supaya masyarakat dapat menggunakan dan melihat bagian dari political will dari pemerintah ya.
Bagian dari niat baik dari pemerintah ya untuk memberikan pelayanan yang terbaik.
Kalau tadi Mas Hendra katakan ini kan sebenarnya posturnya memberatkan APBN.
Begitu perawatan dan sebagainya kalau digratiskan ya Mas Hendra.
Atau yang kedua adalah bagaimana dengan aturan dasar dari jembatan Suramadu ini.
Yang seharusnya berbayar kemudian menjadi gratis. Ini bagaimana penjelasannya?
Saya ingin menyoroti sedikit tadi yang Mas Hendra bilang soal yang biaya APBN ya.
Sebetulnya tadi Pak Jokowi juga bilang, sampaikan di media, itu kalau tidak 120 miliar.
Dan itu ternyata menurut kalkulasi dan juga perhitungan dan juga kajian dari tim.
Ternyata itu juga masih bisa di cover oleh APBN. Ya. Saya pikir ini yang menjadi titik sentralnya.
Bagaimana atau mengapa alasannya itu bisa digratiskan.
Tentu tidak serta merta digratiskan kalau tidak ada perhitungan yang tepat atau akurat.
Saya pikir ini titik dasarnya bagaimana itu bisa digratiskan. Kita lihat dulu.
Tetapi yang lebih penting adalah itu adalah prinsip berkeadilan.
Seperti yang Pak Presiden bilang kan bahwa itu tujuannya adalah memberikan keadilan.
Jangan hanya hitung soal untung rugi ya atau soal cost dan biaya.
Tapi kita lebih kepada memberikan keadilan sosial kepada masyarakat sebagai pengguna jalan.
Yang memang sebelum itu apa namanya digratiskan, mungkin masyarakat banyak juga berkeberatan.
Karena memang pengguna akses itu kan juga tidak sedikit ya, cukup banyak.
Dan tentunya ya sebelum itu dibangun kita bisa lihatlah akses menuju ke sana kan terbatas.
Ya, menggunakan akses laut atau akses udara ya.
Sebenarnya ada jembatan yang memang bisa digunakan oleh banyak pihak dan itu bisa digratiskan, mengapa tidak?
Saya pikir inilah bentuk political will, bentuk perhatian, komitmen, dan juga tentu keberpihakan kepada masyarakat.
Saya pikir ini yang harus tentunya menjadi esensi dan signifikansi dari bagaimana program Pak Jokowi dan komitmen kepada masyarakat.
Oke, yang berkembang sekarang tentu ada yang mengapresiasi pastinya kebijakan menggratiskan tol ini.
Tapi karena ini momen tahun politik kira-kira begitu ya Mas Hendra.
Ini menjadi ramai juga kan, karena dianggap mungkin ada mempertanyakan dasar, kemudian menganggap ini adalah sebagai hal yang ini sih politis banget nih buat Pilpres 2019 begitu.
Nah, nanti dijawab, kita akan bahas lagi nanti Mas Indra dan juga Mas Jerry.
Kita harus jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masih melanjutkan dialog mengenai kebijakan Presiden Jokowi yang dinilai oleh oposisi sebagai kebijakan yang sangat populis, bermuatan politis untuk Pilpres 2019.
Tapi kalau dari kubu Jokowi mengatakan ini adalah kebijakan yang berpihak kepada masyarakat.
Tadi kita sudah membahas banyak bersama dengan Mas Jerry dan juga Mas Hendra. Dan sudah bergabung bersama dengan kita ada Mbak Siti Zuhro, peneliti politik dari LIPI atau Mbak Wiwi. Selamat malam, Mbak Wiwi.
Selamat malam, Mas.
Oke, tadi menyimak juga ya Pak Bibi ya, apa yang sudah menjadi perbincangan dari.
Sampai, oke.
Kalau dari Mbak Wiwi menilai ini apa sih sebenarnya Mbak? Apakah ini memang politik kah atau memang ini adalah political will dari Pak Jokowi untuk memberikan keberpihakan, keadilan kepada masyarakat yang ada di Madura dan juga di Surabaya misalnya?
Iya, kelihatannya dua-duanya.
Dua-duanya. Tapi yang lebih besar yang mana nih, Mbak?
Iya, jadi satu sisi memang ada empati. Oh, mungkin ini masyarakat sangat membutuhkan. Sebagai presiden sekaligus sebagai petahana tidak mungkin melihat satu sisi.

Jadi di diri Pak Jokowi sudah dua sisi.
Jadi dia juga presiden, dia juga calon presiden.
Nah, posisi itu yang membuat Pak Jokowi melakukan keputusan yang seperti itu.
Artinya ini pastinya seksi gitu ya. Melihat kecenderungannya masyarakat di Madura itu, Pulau Madura itu kok kelihatannya tidak akan mendukung yang.
01. Karena dari 2014 ya datanya hasilnya.
Tapi kebetulan beliau sedang berkuasa.
Enaknya posisi strategisnya jadi seorang presiden yang sekaligus petahana.
Jadi menurut saya memang tidak ada klausul atau mungkin pasal ayat yang tidak membolehkan membuat kebijakan yang katakan menguntungkan Pak Jokowi.
Kalau di pilkada iya, tidak boleh membuat kebijakan yang sifatnya itu lalu berpengaruh terhadap ini nanti opini publik dan sebagainya yang itu ya pastinya.
Tarikan politiknya kental kan gitu lah.
Kalau di pilpres ini tidak ada seperti itu.
Sehingga tidak ada alasan untuk katakan lawan tanding itu akan mengkritisi begitu ketatnya gitu ya.
Tidak bisa seperti itu.
Cuman memang lawan tanding dalam hal ini tim pemenangan dari Pak Prabowo, Pak Sandi, itu harus membuat satu program program yang bisa menyaingi petahana.
Yang mempunyai otoritas, yang punya link, yang punya networking, punya fasilitas dan sebagainya.
Dari berbagai hal memang dia mengedepan karena memang in power kan gitu ya.
Nah ini petahana melawan lawan tanding yang tidak powerful alias powerless gitu ya.
Jadi harus mencari kiat tersendiri, bukan mengkritisi saja, tapi yang jelas ini tarikan politik nggak bisa kita nafikan, kita tidak bisa menutup mata terhadap kepentingan seperti itu.
Tentu bagaimana ini kan.
Merayu kembali gitu kan, suara dari masyarakat pemilih Madura yang mungkin sedang agak sensitif karena ternyata orang Madura nggak jadi wakil presiden.
Oke, jadi sebenarnya ada juga apa namanya ya.
Tarikan politiknya sebenarnya ada juga.
Sebelum ke Mas Hendra, Mas Jerry bagaimana menanggapi ini?
Menanggapi yang sebelumnya ditanya.
Dan juga saya ada beberapa poin yang sepakat ya.
Ada berapa poin?
ada beberapa poin
Semangat.
Ada beberapa yang.
ada beberapa yang
Saya sepakat dari Prof Wiwi ya ini soal tadi yang dibilang incumbent ya.
Karena bagaimanapun juga kan Pak Jokowi ini adalah incumbent ya.
Artinya kan tentu harus menyelesaikan dan juga melakukan program-program ya.
Dan apa pun yang dilakukan oleh incumbent saya pikir jangan dilihat sebagai salah satu politisasi atau dipolitisir ya.
Jangan dilihat itu sebagai salah satu bagaimana upaya untuk melakukan sebagai capres ya.
Tapi juga dilihat dong Pak Jokowi ini sebagai pemerintah, sebagai presiden ya yang memperlakukan program-program masyarakat.
Dan saya juga ingin memberikan catatan sedikit kepada oposisi ya.
Dalam hal ini kepada kubu 02 ya.
Artinya kalau memang sekedar cuma mengkritik atau mungkin dengan sikap sikap yang agak sedikit nyinyir.
Saya pikir itu tidak begitu membantu.
Tetapi harus lebih dengan menyediakan solusi ya.
Yang namanya oposisi kan juga tidak semuanya pemerintah salah.
Semuanya incumbent salah.
Karena kan yang namanya oposisi kan itu kan membangun sebetulnya kan.
Membangun, memberikan penilaian terhadap program-program apa yang dilakukan oleh incumbent.
Saya pikir itu.
Menantang.
Artinya yang tadi saya katakan.
Untuk masyarakat Madura yang tidak perlu berupaya pun sebetulnya Pak Prabowo dan Mas Sandi ini sudah menarik bagi masyarakat Madura.
Sebagian besar mereka, mayoritas mereka kelihatannya memang mengarah ke sana.
Kita dalam politik itu membaca kecenderungan.
Tidak bisa menyimpulkan.
Oleh karena itu sekarang tandingi gitu ya.
Kebijakan Pak Jokowi yang melepas tol tadi itu menjadi non tol.
Itu tandingi dengan ini loh masyarakat Madura gitu ya.
Kalau Pak Prabowo dan Sandi menang, kita akan memberikan masyarakat Madura lebih dari itu.
Itu harusnya begitu ya?
Mbak Profesor Wiwi sama Mas Jerry ya.
Sebenarnya apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi untuk menggratiskan itu menurut hemat saya.
Yang mana saya juga tadi saya sampaikan saya terlibat ya.
Dalam proses bagaimana Suramadu itu sampai beroperasi.
Sebenarnya tidak substantif.
kenapa tidak substantif
Karena Perpres 27 tahun 2008 itu mengamanahkan membentuk suatu badan pengembangan wilayah Suramadu.
Yang mana di situ adalah untuk peningkatan perekonomian masyarakat Madura dan sisi tapak sisi Surabaya. Ada.
600 hektar tapak di sisi Madura maupun Surabaya.
Ini yang tidak disentuh oleh pemerintah sekarang.
Dan jujur sebelum saya keluar dari pemerintahan, saya sudah mengingatkan pemerintah.
Mengingatkan kepada menteri.
Dalam hal ini Menteri PU kemarin.
Nah, sudah, sudah.
Dan makanya kita melihat.
Saya menilai itu tidak substantif.
Justru bagaimana pengembangan investasi.
ya pengembangan investasi
Pengembangan wilayah Jembatan Suramadu itu yang harus disentuh. Maka.
Nah, ini makanya bernuansa sangat politis begitu.
Kalau mau disentuh, kenapa?
Harus yang menyentuh yang paling dasar dong.
Bagaimana mengembangkan konsep pengembangan wilayah, pengembangan ekonomi lokal.
Bukankah kemudian dengan menggratiskan itu menjadi bagian dari pengembangan ekonomi lokal?
Makanya saya sampaikan tadi itu tidak substantif.
Oke, oke, bagaimana Mas Jerry?
Tadi Mas Hendra sampaikan, saya sepakat ya.
Artinya justru inilah jawaban yang tepat.
Tadi yang Mas Hendra tanyakan, untuk mengembangkan daerah, mengembangkan ekonomi lokal, ekonomi sekitar situ, kawasan.
Artinya dengan menggratiskan.
Salah satunya ya.
Salah satunya adalah juga bisa ikut menggairahkan perekonomian.
sebenarnya yang pak jokowi bilang di media
Artinya membuat masyarakat itu berlalu lalang situ, menggunakan akses itu.
Lalu berdagang di sekitar situ.
Dengan akses yang bisa dilewati dari Surabaya ke Madura.
Tentunya kan dari titik satu ke titik kedua kan memerlukan aksesibilitas.
Nah, aksesibilitas ini kan akan menjadi gampang dan menjadi mudah.
nah kalau menjadi gampang dan mudah
Artinya akan ada lalu lintas di situ.
Traffic yang menyebabkan adanya perdagangan, perekonomian dan seterusnya.
Artinya ini yang mesti kita luruskan di sini.
Nah, kalau memang tadi disampaikan bahwa oke, mestinya ada upaya lain.
Saya pikir saya justru ingin men-challenge ya timnya Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Kalau mungkin Pak Jokowi itu dengan infrastrukturnya, dengan bagaimana yang sudah dicapai selama ini.
Dan ternyata berhasil dirasakan oleh masyarakat secara positif.
Saya pikir ini bentuk konkretnya gitu.
Nah, kita coba tanya apa nih yang boleh kita dapatkan ya.
Kira-kira apa yang bisa mereka tawarkan?
Kalau itu kita mari kita beradu program di situ.
Tapi kalau sekedar cuma bilang oh ya tidak setuju, tidak sepakat dan juga mungkin itu jelek atau apa.
saya pikir itu jadi sulit kita adunya
Ini kan kemudian belakangan tentu ada banyak misalnya setiap Pak Jokowi melakukan kebijakan.
Tentu seperti biasa.
Ritmenya selalu ada kritik begitu ya terhadap kebijakan-kebijakan.
Kalau dalam politik ini sebenarnya kan sah sah saja ya Mbak Wiwi.
Tapi dampaknya sebenarnya bagaimana sih untuk Pilpres
Iya, yang kita inginkan kan tidak kebijakan yang tentatif.
Bukan kebijakan yang sumbu pendek.
Jadi kalau memang betul-betul pro pada katakan ekonomi perkembangan pertumbuhan ekonomi yang luar biasa.
Karena memang di Pulau Madura ini masyarakat Madura ingin gitu ya dirinya itu maju.
Menyaingi katakan kota-kota yang ada di Jawa Timur lainnya.
Nah, kalau itu memang empatinya pemerintah sejak awal dong.
Pak Jokowi kan ke.
Papua. Gitu.
Tidak ke Madura.
Kenapa baru sekarang begitu kira-kira?
Tidak apa-apa, saya sampaikan saja.
Saya orang Jawa Timur.
Suara yang dimiliki oleh Pulau Madura ini signifikan.
Dan kecenderungan mereka sudah jelas.
Mereka berpihak pada.
Ini mau direbut sama dengan Pak Prabowo ingin merebut juga basis massa yang ada di.
Jokowi begitu ya.
Kontestasi ini perlu dikelola secara matang, secara dewasa.
Jadi kontestasi kan programnya.
Apa 02, apa 01 gitu loh.
Jadi bukan sekedar ya ini Pak Jokowi katakan melakukan kebijakan yang sangat politis.
Sekedar merayu-rayu kan gitu.
Ya sudah memang usaha kok.
Oke, sebelum nanti Mas Jerry tanggapi.
Mbak Wiwi begini.
Selain kemudian ada tol Suramadu yang digratiskan.
Kita ingat juga beberapa waktu yang lalu ada misalnya dana kelurahan misalnya.
Atau misalnya ditundanya kenaikan premium.
Ini kan kemudian lagi lagi kita menarik ini ada tarikan politika juga ini.
Nah, kemudian apa sebenarnya yang tengah diupayakan oleh Pak Jokowi?
Kalau dari bacaan politiknya Mbak Wiwi.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Mas Jerry juga nanti akan mengomentari.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
Ya, dampak dari menggratiskan tol Suramadu secara politik itu ditanggapi juga oleh banyak tokoh-tokoh politik nasional.
Coba kita lihat dari akun Twitter Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Yang juga mengkritisi kebijakan dari Pak Jokowi.
Yang justru mengatakan bahwa bagaimana jika menggratiskan tol Jagorawi.
Kita lihat lagi apa isi dari.
Twitter dari Bang Fadli Zon yang mengkritisi.
Atau saya boleh bacakan bahwa.
Ia mengatakan bahwa.
Saya usul Pak Jokowi segera menggratiskan Tol Jagorawi yang sudah 40 tahun beroperasi.
Sudah balik modal dan sudah banyak untungkan negara dan juga pengelola.
Nah, ada juga.
Nah, ini kita lihat ya.
Apa isi cuitan dari Bang Fadlizon.
Jadikan jalan sebagai sarana pelayanan.
Bukan bisnis termasuk jalan tol baru yang tarifnya mahal-mahal.
Itu baru prestasi.
Bukan pencitraan murahan.
Nah, kita juga dengarkan.
Apa tanggapan dari Ketua Umum Partai
Partai.

yang partai pembangunan p tiga
Eee.
Menanggapi dari sejumlah kritikan yang masuk ketika Pak Jokowi menggratiskan tol Surabaya Madura.
Kita dengarkan pendapat dari Ketua Umum P3 Romahurmuziy berikut ini.
Mau berbuat baik apa pun kepada rakyat.
Itu dianggap pencitraan.
Jadi sekarang yang mau melakukan pencitraan itu adalah mereka atau kita.
Karena kalau kita hari ini berbuat baik kepada rakyat dianggap pencitraan.
Maka di mana fungsi negara menghadirkan kesejahteraan?
Jadi saya kira kita harus melakukan kampanye mendidik.
Bahwa hal-hal yang baik untuk rakyat, janganlah kemudian itu selalu dinilai sebagai bahagian dari pencitraan.
Baik, saya ingin ke Mbak Wiwi untuk menanggapi.
Ini apa? Politik pencitraan atau berlebihan menanggapi Tol Suramadu itu atau sebenarnya bagaimana?
Ini kontestasi cukup sengit ya sekarang ini.
berbeda dengan dua ribu empat belas
Di 2019 meskipun Pak Jokowi ini sudah petahana.
Tapi kontestasinya karena ada interupsi interupsi politik sepanjang 2015 sampai 2018, 17.
Ini membuat Pak Jokowi harus berupaya yang double.
Kalau perlu triple kan gitu.
Sebelum tentu 02 ini mendobelkan atau melangkah lebih gesit lagi.
Jadi kontestasi sebenarnya.
Kontestasi kompetisi yang memang satu sisi sudah.
Kalah sebetulnya 02.
Dalam hal tentu kebijakan kebijakan yang bisa dilakukan oleh Pak Jokowi sebagai presiden.
Nah, ini pada badannya ini saya presiden sekarang.
Besok dia petahana kan gitu.
Itu kelebihan kekurangan.
Tentu di samping kelebihan kekurangan tadi itu saya melihat ya.
Gampang-gampang mudah ya.
Gampang-gampang susah maksud saya untuk menjadi petahana.
Kalau dulu beliau tidak petahana.
Sekarang beliau petahana.
Petahana itu gampang sama susah.
Gampangnya apa, susahnya seperti apa ini?
Ini saya mau jelaskan.
Gampangnya beliau sudah populer.
Lalu punya fasilitas, punya otoritas.
Sehingga mau mengeksekusi apa pun untuk menambah gitu kan.
Elektoralnya itu bisa.
Susahnya bagaimana dia kalau dievaluasi, direview.
9 program nawacitanya plus gitu kan.
Yang namanya revolusi mentalnya.
Di mana konkretnya?
Apa yang sudah, apa yang belum dievaluasi secara menyeluruh.
Inilah kerjaan dari 02 sebetulnya.
Jadi kerjaan 02 ke sana.
Kalau mau mengatakan Pak Jokowi sukses.
Itu bagaimana poin satu.
Bagaimana poin 2, poin 3, terus sampai 9.
Tidak hanya infrastruktur.
Baru balance nanti melihatnya.
Ini yang masyarakat harus tahu.
Apa kehebatan, kekurangan atau kelemahan kekuatan.
Dari 01.
Demikian juga yang 02.
Baru nanti apa yang selisih negatifnya yang dimiliki.
Lebih banyak siapa?
Itu baru dipilih oleh pemilih.
Itulah konsekuensi sebagai petahana.
Makanya ada yang mengusulkan.
Ya sudah kalau gitu satu periode saja.
Dengan dipanjangin sedikit gitu.
Nah, itu antara lain.
Karena bagaimanapun juga petahana luar biasa gitu.
Pak Jokowi non petahana.
Saat ini tidak seperti itu.
Sehingga kontestasinya menjadi lebih seru begitu ya.
Ada rasa yang sudah itu tadi.
Ketinggalan duluan kan 02 itu.
Oleh karena itu begitu membuat kebijakan kebijakan yang sifatnya sumbu pendek.
Dan itu tarikan politik itu jelas kok.
Jadi kelurahan itu tidak ada.
Kalau Pak Jokowi mau fair.
Tolong setelah tanggal.
tolong setelah tanggal tujuh belas april dua ribu sembilan belas
2019. Lakukan kebijakan kelurahan itu dikasih dana kan gitu.
Mas Jerry bagaimana tanggapannya?
Jadi ada beberapa yang menarik dari Prof Wiwi yang mau saya tanggapi.
Ya memang betul soal bahwa incumbent itu kan mempunyai program.
Yang sudah dilaksanakan.
Dan seharusnya itu direview.
Oleh kubu oposisi.
Nah, kita malu bertanding data.
Program apa yang sudah, apa yang belum.
Tapi saya ingin menggarisbawahi apa apa saja yang sudah menjadi keberhasilan Pak Jokowi.
Kita tidak hanya bicara soal jembatan.
Kita tidak hanya bicara soal infrastruktur.
Tapi kita bicara contoh misalnya kan.
Kartu Indonesia Sehat.
Itu saya catat kartu Indonesia Sehat itu ada 96 juta. Ya.
Kartu Indonesia Pintar itu saya catat ada 19 juta.
Yang menjadi registered dalam menerima fasilitas tersebut.
Lalu belum lagi kalau kita bicara soal sertifikat.
Sertifikat ya tanah yang selama ini menjadi kesulitan masyarakat.
Ya, saking
Itu ternyata dimiliki oleh masyarakat itu saya catat 7 juta.
Lalu belum lagi soal PKH.
Program Keluarga Harapan.
Itu saya catat juga 15 juta.
Artinya begitu banyak ya kita bisa ukur dari segi kuantitatif.
Relatif datanya seberapa.
Sudah banyak yang menerima keuntungan dan fasilitas tersebut.
Dan itu kan dirasakan secara langsung oleh masyarakat.
Jadi kita tidak hanya bicara case by case jembatan atau infrastruktur.
Dan saya ingin juga tambahkan garis bawahi tadi.
Nah, inilah presiden kan, presiden Indonesia itu kan luas wilayahnya ya.
Tidak hanya titik-titik tertentu.
Dari Sabang sampai Merauke.
Jokowi datang ke Papua.
Jokowi datang ke Surabaya, ke Madura.
Jokowi datang ke Sulawesi.
Kebetulan saya dari Sulawesi Utara.
Saya bisa menyaksikan sendiri berapa kali beliau datang.
berapa kali ke maduranya
Berapa kali beliau datang ke Sulawesi Utara.
Dan melihat secara langsung ya bagaimana kehidupan dari mulai perekonomian usaha mikro kecil dan menengah.
Lalu beliau juga datang ke Padang waktu itu kan.
Berapa kali bahkan spend time Lebaran pada saat itu di Padang.
Lalu ke Kalimantan.
Saya pikir inilah bentuk dari bagaimana komitmen Pak Jokowi itu untuk memperhatikan daerah satu persatu.
Tidak hanya di titik-titik tertentu saja.
Dan juga membangun fasilitas infrastruktur.
Dan juga tadi program-program yang tadi saya sebut itu yang sudah dirasakan segenap masyarakat Indonesia.
sembilan puluh enam juta itu untuk tahun ini
Kartu Indonesia Sehat.
Juta tahun ini kartu Indonesia Pintar dan sertifikat.
Nah, ini ya program-program yang saya pikir ya.
Ini ya yang menjadi catatan juga untuk tim dari oposisi.
tidak hanya membahas case by case satu satu begitu
Mungkin kita bahas mungkin secara makro.
Tetapi kalau mau direview silahkan.
Marilah kita membahas soal itu.
Nah, ini memang tadi yang Mbak Wiwi juga sampaikan ya.
Nah, itu yang kita coba sandingkan di sini.
Kan perebutannya di soal bagaimana program.
Bagaimana mungkin kelemahan dan kebaikan program.
Keunggulan dan juga tawaran dari pihak oposisi.
Jadi tidak hanya sekedar.
Pemerintah jelek, pemerintah tidak benar.
Walaupun itu juga belum tentu betul.
Nah, itu kan bukan sesuatu yang bersifat konstruktif begitu.
Mas Hendra untuk menanggapi seperti apa?
Ya, sebenarnya kalau dikatakan kita belum mereview.
Ya kita sudah melakukan review terhadap itu.
Mbak Wiwi ya dan Mas Jerry ya.
Bahwa banyak hal target target dari pemerintah itu tidak tercapai.
Salah satunya saja pertumbuhan ekonomi.
Kita lihat kembali apa yang disampaikan tadi.
Dengan program Nawacita segala macam.
Yang disampaikan janji-janji kampanye.
Katanya pada saat nanti di 2019.
Flat pertumbuhan ekonomi.
Dari Pak Jokowi memimpin.
Kemudian saya juga memiliki data.
Defisit transaksi berjalan.
Sementara negara-negara tetangga.
Artinya begini loh.
Kita bukan tidak melakukan review.
Tapi kita melihat semua yang dijalankan itu tidak sesuai target.
Saya mengambil contoh.
Oke, saya masuk ke bidang infrastruktur yang selalu dikemukakan keberhasilannya oleh Pak Jokowi.
Ada pertanyaan ke kami pada beberapa waktu lalu.
Kebetulan saya juga di tim Litbang ya.
Menanyakan kepada saya.
Jalan tol mana yang sudah dibangun oleh Pak Jokowi?
Jalan tol yang dibangun oleh Pak Jokowi.
Itu dari tol Trans Sumatera.
Di luar itu proses dari zaman Pak Harto.
Dari zaman Pak Harto. Melanjutkan saja begitu. Oke.
Yang mulai dibangun oleh Pak Jokowi adalah benar benar dari titik nol tol Trans Sumatera.
Dan sampai hari ini target itu tidak tercapai.
Ini kan kontestasi ya.
nanti saya akan ke mas jerry juga
Ini kan kontestasi.
Artinya ada banyak upaya upaya yang dilakukan oleh petahana dan juga baik oleh penantang begitu ya.
Oleh lawan kali ini.
Kalau untuk dari kebijakan kebijakan belakangan yang kita teliti misalnya dari Tol Suramadu yang baru ini.
Seberapa efektif ini sebenarnya, Mbak Wiwi?
Seberapa signifikannya untuk bisa memberikan dampak elektoral?
Baik untuk petahana Pak Jokowi atau mungkin bagi oposisi yang mengkritisi ini.
Seberapa ini memberikan dampak sebenarnya?
Nanti kita akan bahas.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Mbak Umi, Mas Jerry dan juga Mas Hendra, kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan kembali usai jeda.
anda kembali di prime news
saya ingin langsung ke mbak bewi
Karena politik kita tadi Bawi katakan membaca kecenderungan.
Nah, dari apa yang telah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Upaya-upaya ini mulai dari Tol Suramadu.
Kita ingat kemarin ada dana desa misalnya.
Dana kelurahan dan lain sebagainya.
Katakanlah dari Tol Suramadu ini deh.
Kalau kita bicara kecenderungannya memang ini cukup berpengaruh tidak sih, Mbak Wiwi?
Untuk magnet elektoral Pak Jokowi.
Jadi upaya yang dilakukan Pak Jokowi tentunya ini ya.
Ingin memberikan rasa relief.
pen relief gitu ya
Untuk memberikan pereda gitu ya.
Dari mungkin hiruk pikuknya pencalonan kemarin.
Tapi tentu masyarakat Madura itu sudah punya positioning.
Punya standing terhadap pilihannya gitu.
Ketika bagaimanapun juga mereka merasa hard feeling gitu.
Kok nggak jadi ini suku saya ini kan gitu.
Bagaimanapun Indonesia tidak bisa.
Melepaskan ada suku, ada latar belakang yang etnisitas seperti itu gitu.
Nah, mereka sudah suka kemarin.
Bahwa putra daerahnya akan menjadi cawapres kan gitu.
Lah, meskipun Pak Mahfud sudah mengatakan enough is enough.
Sudah cukup kan.
Sudah clear semuanya.
Tapi panjang ceritanya untuk masyarakat.
Ada dampaknya setelah itu ya, Mbak?
Relief yang diharapkan itu tidak menjanjikan menurut saya.
Itu dianggap kecil sekali, Mas.
Kalau orang bertarung nggak sebanding, Mas.
Ini memang tidak enak mengatakan itu.
Tapi itulah yang akan dirasakan.
Dan kita lihat sampai April akan apalagi upaya yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan juga apa yang akan dilakukan oleh 02.
Karena ini kontestasi pasti Pak Jokowi juga akan terus apa ya dalam waktu ini akan terus berusaha kira-kira.
Seperti ke Sumatera Barat, seperti ke NTB kan dilakukan itu.
Tapi jangan lupa bahwa masyarakat itu pada dasarnya sudah memilih.
Itu kan perilaku pemilih ya.
Mereka itu sudah memilih.
Cuman kampanyenya hanya untuk meyakinkan atau merekonfirmasi pilihan pilihan tadi.
Jadi pilihan pilihan tadi itu direkonfirmasi dengan kehadiran mereka dan sebagainya.
Seberapa kuat pengaruh dengan visi misi program tadi itu.
Yang harus disampaikan juga program.
Jadi ini kan kebijakan.
Langsung eksekutor ya.
Jadi mengeksekusi Pak Jokowi dalam hal ini.
Relief nggak? Memberikan pain relief nggak?
Jadi ini yang menurut saya mungkin tidak bisa secara tiba tiba gitu ya.
Mendadak spontan itu langsung mereka, ya saya mendukung Pak Jokowi.
Nggak bisa seperti itu.
Melihat kan gitu.
Dan apa pun mereka sudah berketepatan kemarin gitu.
Kepada pilihannya dan sebagainya.
Nah, ini yang tergantung.
Upaya atau ikhtiar dari dua.
Pemenangan 02 ini cuma santai santai aja.
Merasa sudah dipilih atau mereka akan memberikan visi misi programnya.
Oke, sebelum ke Mas Jerry.
Petahana punya privilege begitu ya kira-kira.
Punya banyak akses dan lain sebagainya.
Apa yang kemudian menjadi nilai tambah dari oposisi?
Kalau selain kemudian mengkritisi.
Tapi apa isi yang kemudian nanti akan terus ditawarkan?
Justru kita melihat bahwa.
Banyak sekali dalam hal ini misalnya.
Program-program dari petahana.
Yang tidak berjalan.
Artinya semacam penyerapan lapangan kerja ya.
Sampai saat ini pun target itu tidak tercapai.
Nah, di sini kita memberikan solusi.
Bagaimana kita beberapa kali.
Pak Sandi, cawapres kami itu selalu menekankan.
Kita harus memiliki konsep untuk menciptakan lapangan kerja yang.
Dari Aceh sampai dengan Papua.
Artinya kita sudah punya program program itu.
Ya, bagaimana pemberdayaan UMKM ya.
Kemudian juga pemberdayaan pasar.
Yang selama ini ya pasar tradisional maksud kami.
Yang selama ini Pak Sandi selalu turun ke pasar.
Melihat bahwa giat dari ekonomi kerakyatan ini ternyata kok menurun.
Artinya kita sudah mempunyai formula formula untuk mengantisipasi itu.
Jadi memang sudah punya begitu ya?
Kalau yang dari Mbak Wiwi katakan mengenai Madura sendiri bagaimana?
Kalau kita tarik ke kontestasi elektoralnya.
Saya sepakat apa yang disampaikan oleh Mbak Wiwi ya.
Bahwa yang terjadi.
Bahwa selama ini kan bisa dikatakan Madura itu.
Kadang kalau dibutuhkan saja.
Baru diberikan sesuatu gitu.
Nah, yang terjadi dengan penggratisan tol Jembatan Suramadu ini.
Kalau saya melihat tadi tidak signifikan.
Dan masih politis ya?
Ya, bisa dikatakan begini.
Kalau itu luka, seperti apa istilah dari Mbak Wiwi tadi.
Luka ini baru dikasih obat merah doang gitu loh.
Baru dikasih betadine.
Tidak menyembuhkan apa-apa, kira-kira begitu.
Oke baik, Mas Jerry bagaimana menanggapi? Saya melihat.
Saya tidak melihat aspek politisasi di balik itu.
Atau kontestasi elektoral tadi yang Mbak Wiwi katakan.
Atau tadi Mas Hendra katakan.
Saya melihat bahwa ini fokus saja Pak Jokowi itu memberikan keberpihakan kepada masyarakat.
Lalu dengan cara memberikan keadilan sosial.
Bagaimana pengguna akses jalan jembatan Suramadu itu untuk bisa melangsungkan perjalanannya dari titik A ke titik B.
Dan selling yang lebih penting lagi adalah bagaimana kita bisa menyampaikan message kepada publik.
Bahwa pemerintah ini concern kepada masalah masalah yang terjadi di seluruh wilayah.
Tidak hanya di Madura, tidak hanya di Surabaya dan seterusnya.
Dan tadi kalau dibilang apa namanya soal apa tadi pengangguran ya.
Kebetulan saya punya data sumber dari BPS tahun 2018.
Kalau kita lihat di sini kan tahun 2015 itu kan pengangguran 6,18%.
Sekarang tahun 2018 5,13% menurun.
Lalu kalau kita lihat inflasi.
BPS juga nih, ini kan independen.
Tahun 2005 itu 17,11%.
Sekarang 3,18%.
Jadi artinya kita punya data yang cukup valid dan cukup kredibel dan juga independent sourcesnya.
Untuk bisa menampilkan kepada publik bahwa kinerja petahana ini menurut kami sangat positif.
Dan memberikan dampak yang positif untuk masyarakat.
Nah, tapi ingin saya sampaikan penting di sini.
Bahwa Pak Jokowi ini saya melihat bahwa komit kepada.

Khususnya dalam hal-hal yang sifatnya teknis ya.
Sifat-sifatnya itu memberikan dampak langsung ya.
Soal akses jalan, akses bagaimana menggunakan fasilitas publik.
Itu kan menjadi komitmen Pak Jokowi untuk memberikan rasa nyaman, ya kan.
Memberikan rasa yang fungsional kepada masyarakat.
Bagi bisa menggunakan fasilitas publik.
Dan saya pikir ini yang penting.
Dan tadi juga menanggapi yang Mbak Wiwi bilang kalau soal elektoral ya.
Saya tidak dalam posisi untuk melihat itu sebagai isu elektoral.
Atau isu-isu yang mungkin sisa sisa dinamika politik pada saat pencalonan.
saya tidak melihat dalam posisi itu
Saya hanya melihat bagaimana Pak Jokowi ini fokus kepada memberikan sesuatu yang nyata kepada masyarakat dan konkret.
Dan kalau tadi dibilang politis.
Kalau misalnya dibilang politis, kenapa memberinya sekarang?
kenapa enggak tahun dua ribu sembilan belas bulan maret
Kan pemilunya atau pilpresnya kan 2019 April.
Jadi artinya ini kan sesuatu apa namanya?
Tapi ini kan suatu hal yang memang konkret ya, tulus dan juga memang diberikan kepada masyarakat langsung. Saya pikir.
bisa juga di dua ribu empat belas

dua ribu empat belas kalau kita lihat tadi sejarahnya pak jokowi sudah sampaikan
Dan tahun 2015 itu kan juga sudah ada penggratisan kepada klasifikasi roda dua dan beberapa golongan yang bisa memang gratis lewat situ.
Lalu 2016 juga ada.
Desakan-desakan juga dari tokoh-tokoh masyarakat.
Dari banyak orang di situ.
lalu sekarang dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Artinya kan itu juga melalui mekanisme tidak ujuk ujuk langsung gratis.
Tapi juga mekanisme tahapan-tahapan yang juga sudah dikaji oleh tim.
Dan juga tentunya juga masukan masukan dari seluruh elemen ya.
Dan saya pikir itu dimaui dan minta dan masyarakat happy dengan itu.
Nah, saya pikir itulah bentuk komitmen Oke, baik. Baik, terakhir.
Penutup, akan seperti apa ini pertarungan politik di Pilpres ini?
Mengingat setiap ini tampaknya kan setiap isu menjadi komoditas.
akhirnya begitu ya mbak wi
Akan seperti apa sebenarnya ini?
Jadi ada catatan saya ya.
Kita tidak boleh ignorant, mengabaikan, menutup mata terhadap apa yang muncul di masyarakat bawah ini.
Jadi ada rasa ancaman harmoni gitu ya.
Nah, kenapa itu menjadi.

Karena trust building kita atau public trust tadi itu ya.
Jadi rasa saling percaya tadi itu belum terbangun baik gitu.
Dan ini kayaknya bisa kalau tidak dikelola dengan baik, ini betul-betul akan menyemai seolah-olah dahan kering gitu ya.
Yang gampang sekali terbakar.
Nah, bagaimana kontestasi kompetisi ini mampu gitu ya memberikan pembelajaran, bukan sebaliknya.
Bukan malah meruncingkan gitu ya disharmoni yang ada di masyarakat.
Itu yang nggak boleh.
Kita sudah sadar sesadar sadarnya, jangan kalau kita ingat ada disharmoni lalu muncul baju baju Bhinneka Tunggal Ika.
Itu muncul apa berkerumun di Monas.
Kita butuh adalah pembelajaran yang genuine kepada masyarakat.
Bahwa ini tahapan pemilu yang harus dilewati dengan penuh gitu ya.
Landasan penguatan penegakan hukum tadi itu.
Sehingga baik nomor 01 maupun 02 menurut saya taat secara hukum.
Tidak ada yang dilanggar.
Kalau Pak Jokowi membuat kebijakan kebijakan yang nuansanya katakan ya, namanya usaha ya.
Bagaimana menambah dukungan gitu.
Berikan timpalannya gitu ya, dari 02 ini adalah program yang juga menghentak gitu.
Kalaupun mengkritisi sah-sah saja, namanya juga usaha begitu.
Itu yang kita saksikan di Pilkada DKI Jakarta.
Karena petahana dianggap luar biasa.
Ini tim suksesnya.
Kami sering berdua berbicara gitu.
Bagaimana ini pasangan calon yang seperti Anies Sandi waktu itu.
Hadir dengan okoc nya.
Saingi dengan itu.
Baru masyarakat diberikan pilihan pilihan yang rasional.
Karena pesertanya, pendukungnya juga rasional.
Memberikan transfer knowledge yang rasional.
Jadi jangan dibelokkan ke isu-isu yang ini.
Menyesatkan menurut saya.
Dan kebohongan publik.
Itu hentikan itu.
Kalau kita mau naik kelas dalam pemilu untuk.
Oke, tapi yang jelas pilpres nanti akan berlangsung seru kayaknya nih Mbak Wiwi ya.
Sebagian besar akan tergantung pada calon itu dan partai partai sebagai peserta.
Dan sah sah saja.
Kalau misalnya memang mengeluarkan kebijakan populis ya bagian dari usaha, bagi mengkritisi ya.
Konsekuensi juga sebagai petahana dan juga penantang kira-kira begitu ya.
Masyarakat tidak, jangan dipikir tidak cerdas.
Masyarakat akan menilai gitu.
Mulai merasakan dampak positif saya pikir.
Oke, baik, baik, terima kasih banyak Mbak Wiwi, terima kasih banyak Mas Jerry.
Terima kasih banyak. Kita akan tunggu nanti seperti apa berlangsungnya tahapan demi tahapan untuk pemilihan presiden tahun 2019.
Memang semua yang dilakukan petahana.
boleh dikritisi oleh petahana
Boleh dikritisi oleh oposisi.
Tapi harus berjiwa satria mengakui capaian yang telah dicapai agar rakyat mendapat edukasi politik yang ciamik.
Dan Prime News akan segera kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami.